Anies Baswedan berharap layanan kereta api Argo Parahyangan tidak dihapus lantaran penuh sejarah dan kenangan bagi banyak orang.
Anies mengunggah pernyataannya itu setelah Argo Parahyangan dikabarkan akan dihentikan operasinya oleh pemerintah setelah proyek kereta cepat Jakarta-Bandung rampung.
Lewat unggahan di media sosial miliknya, Anies berujar Argo Parahyangan penuh sejarah dan kenangan bagi banyak orang.
Selanjutnya ia berharap layanan KA Argo Parahyangan bisa terus dinikmati di tahun-tahun mendatang.
Nasib kereta api Argo Parahyangan terkatung-katung imbas kereta cepat Jakarta-Bandung yang akan segera beroperasi.
Hal itu lantaran sempat muncul ide dari pemerintah untuk menghapus operasional kereta Argo Parahyangan seiring beroperasinya kereta cepat Jakarta-Bandung.